Kita ke sepak bola nasional, Persija Jakarta secara resmi memperkenalkan pemain asingnya Marco Motta.
Sebelum di Persija, Marco Motta sempat bermain di Juventus, Roma, dan Charlton Athletic.
Persija Jakarta akhirnya mengumumkan pemain asing keempatnya.
Marco Motta, pemain bertahan asal Italia, akhirnya mengisi kuota pemain asing Persija.
Motta adalah pemain yang sudah pernah tampil di Liga terbaik Eropa.
Juventus, Roma, Udinese, Charlton, dan Watford adalah beberapa klub yang pernah dibela Motta. Untuk mendatangkan
Bahkan pada tahun 2010, Motta sempat bergabung di tim nasional Italia.
Dengan datangnya Motta, Persija berharap dapat mencapai target juara di tahun ini dan menambah kekuatan pertahanan Persija.
The first thing, I want to invert the situation if the previous player, European.
Player that didn't do very well. I want to do something good. I want to fight for the team. I want to fight for the Monas I have in the chest. And
After that, I have to think on our team, on Persija, to win all the games, so what we can do, and to become champions like what.